Kalau ampe terjadi sesuatu sama si Rawun, gua kagak bakal tinggal diem.
Gua kagak bakal biarin si Sulam hidup tenang sama keluarganya. Gua acak-acak aja.
Setuju gua, Run. Gua dukung kalau niat lu begitu. Kalau perlu, buru.
Eh, Lam, lu kalau nabrak bertanggung jawab dong.
Eh, Sulam, kalau ampe kenapa-napa yang lo tabrak, ini maaf maaf kate, masuk penjara.
Kejam lu ya! Kejam lu!
Bang, bang, bang, bentar, bang, bentar, bentar.
Saya jelasin dulu. Saya justru mau nolongin, Bang.
Jelas-jelas saya sampai di sini anak udah ketabrak dan tuh ada saksinya tuh.
Kita ada motor Pak Haji kan di situ kan?
Kalau sampai anak gua mati, lu sama keluarga lu juga gua bikin mati lo.
Bang, bang, bentar, bang. Saya jelasin dulu, bang. Ini saya justru mau nolong nih anak, bang.
Aman dah kalau spion udah kita buang. Kagak bakalan ada yang tahu kalau kita habis nabrak anaknya si Kardun.
Iya, Mal. Tapi kita harus buru-buru ke TKP. Sampai TKP, kita belaga bego.
Terus kita lihat tuh si anaknya Kardun masih hidup atau udah mati.
Udah, ayo. Sekarang kita balik ke TKP.
Yuk, kita capek yuk.
Ada yang lihat ya.
Udah, bawa saja si Sulam ke kantor polisi, biar di penjara.
Di penjara, Pak Haji.
Atas.
Dasar apa Pak Haji? Saya kan dia nabrak dong.
Udah nabrak pura-pura bego lu.
Eh, lu mau lepas tanggung jawab, eh?
Sumpah Pak Haji, demi Allah saya tuh kebetulan lewat sini dan saya lihat si Raun ini udah tergeletak di jalanan, Pak Haji.
Eh, kalau rawon kagak ada yang nabrak, kenapa dia bisa begini ya? Kenapa? Ini pasti lu, tau gak?
Udah jelas yang nabrak, malah nggak ngaku nabrak loh.
Haji apaan lu kok begini? Hah?
Pak Ji, yang penting nih Rawun nih dibawa ke rumah sakit biar ditangani dokter.
Ya udah buruan si Raun bawa ke rumah sakit. Sekalian si Sulam bawa ke kantor polisi tuh.
Eh, Mali, Tarmiji, bawa si Sulam ke kantor polisi, perlu ikat.
Eh, lu main bawa-bawa aja ke kantor polisi ya?
Ini kan belum tentu terbukti kalau Haji Sulam yang nabrak.
Lo pengen bawa-bawa aja kantor polisi lo. Biar polisi yang buktiin ntar.
Kalau lu nggak terima, sekalian aja lu ikut kantor polisi. Tuh, teman dia aja si Sulam di Bui, tahu lo?
Gua dampingin Haji Sulam ke kantor polisi.
Lu juga, Ji. Lu ikut ke kantor polisi sebagai pelapor.
Kalau laporan lu salah, lu nya juga ikut di penjara lu. Mau lu ya?
Ya.
Aduh, ada berita baru apa lagi nih buat Umi?
Emangnya Umi mau dengar?
Iya dong, namanya kan Umi nggak keluar-keluar. Jadi Umi perlu informasiin dari Rum.
Tapi kayaknya Umi gak usah denger deh.
Karena Rum yakin kok pasti Umi gak suka sama berita barunya.
Oh, jangan begitu dong sama Umi, Rum. Ceritain dong soal si Sulam ya.
Bukan. Berita barunya, tadi Rum ketemu sama Bang Robi.
Tuh kan, gak suka kan dengernya?
Iyalah, soal Robi kagak penting buat Umi.
Tapi penting buat Rum.
Kagak. Pokoknya lu jangan pernah berharap lagi sama si Robi.
Karena calon mantu Umi cuma satu-satunya, si Rahmadi sarjana hukum.
Pak, Pak, dengerin saya dulu, Pak. Demi Allah, Pak.
Saya justru penolongnya, Pak.
Salah dan tidaknya, biarkan kami proses dulu, Pak.
Lam, lu tenang aja. Kalau emang bener lu kagak nabrak, ikutin aja proses penyelidikannya, ya.
Nah, anggap aja lo.
Kalau ngomong mulut lo asal ngejeplak aja ya.
Haji Sulam ini lagi susah. Penjara lo samain sama di hotel.
Ya penjara sama aja sama hotel prodeo. Makanya begaul lu sama tahanan.
Pokoknya gue bakal nyelidikin nih, Ji. Siapa sebenarnya yang nabrak Raun?
Emang tuh orang gak ada peri kemanusiaannya, main tabrak lari aja.
kalau yang nabrak sampai ketahuan sama gue motornya gue bakar
Motornya gue.
Orangnya gue bakar. Gue heran sih sama lu. Orangnya baik masih aja dia yang nyakitin.
Bang, sabar ya.
Kalau ampe terjadi sesuatu sama si Rawun, gua kagak bakal tinggal diem.
Gua kagak bakal biarin si Sulam hidup tenang sama keluarganya.
Setuju gua, Run.
Gua dukung kalau niat lu begitu.
Kalau perlu, buruan lu balas dendam atas perbuatan si Sulam.
Yang udah jahat bener, nabrak anak lu sampai parah begitu.
Pak dokter, gimana anak saya, Pak Dokter?
Baik-baik aja kan? Enggak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, Bu. Dia baik-baik saja kok.
Jangan bilang baik baik aja, dokter. Soalnya anak itu kan berdarah darah.
Itu karena kepalanya bocor, Pak. Jadi biasalah, kalau kepala bocor, pasti keluar darah.
Lagi pula juga lukanya cuma sedikit, jadi nggak perlu.
Lah, tapi kenapa dia pingsan, dokter? Bukan karena dia geger otak atau luka dalam?
Dia itu pingsan karena kaget dan shock. Ya.
Dan kalau sekarang bisa dibawa pulang juga bisa.
Loh, kagak dirawat dulu, Dok? Takutnya kan kenapa-napa.
Bapak ini sepertinya menginginkan anak itu luka parah, terus gegar otak, terus dirawat. Kenapa sih, Pak? Jadi.
Ini Pak Haji kenapa sih?
Ngarep banget sih kalau anak ayah kenapa-napa. Aneh banget sih Pak Haji.
Haji, tadi kan ente yang nyuruh bawa ke sini.
Nah, sekarang maaf maaf kata nih. Ente deh yang.

Wah, keluar duit lagi deh gue nih kalau gini.
Cing, jangan sampai kedengaran sama Mpok.
Iya, ada apa, Rob?
Bang Sulam ditahan di polisi.
Jadi Sulam sekarang ditahan di kantor polisi?
Iya, Cing. Jadi kemungkinan besar Bang Sulam nggak bisa nemenin Mpok.
Wah, gue gimana ngomongnya ya kalau dia ke mpok ya?
Ya udah terserah ncing aja deh.
Yang penting, Cing, Encing jangan katakan yang sebenarnya.
Ya udah terserah ncing deh. Alasan apa kek, apaan gitu.
Yaudah deh, gue pikirin dulu ya. Cari alasan apaan ya?
Ini sini. Yaudah, assalamualaikum.

Habis ngantar si Rawun, Mi, ke rumah sakit, anak si Kardun.
Dia ditabrak tuh sama orang tuh.
Tapi orangnya udah abah serahin ke polisi, Mi.
Emangnya siapa yang nabrak, Bah?
Itu siapa lagi tukang bubur.
Nanya lagi, siapa lagi sih tukang bubur sini?
Nah, sekarang si Sulam sudah ngedekem di ketahanan.
Ya, karena perbuatannya, Mi. Biar tahu rasa dia deh.
Malam pertama Ramadan ini Mi, Sulam bakalan terawih di penjara Mi.
Sahur pertama di penjara, buka puasa juga di penjara.
Bulan penuh susah buat si Sulam.